Kira-kira kerja sama kamu dengan Paraka itu kapan selesainya ya? Ngapain kamu nanya itu?
Ya enggak apa-apa. Aku dengar dari teman aku kalau perusahaan suaminya tuh ingin.
Bekerja sama dengan kamu, Mas. Ya kalau aku sih sekarang yang penting ngerjain apa yang di depan mata dulu.
Aja. Gak usah mikirin yang lain-lain. Habisin, nak.
Kasih obat. Sekarang dia udah tidur. Sebentar lagi demamnya pasti turun.
Bagus kalau gitu.
Susah banget sih ngeyakinin Mas Vero. Padahal aku udah capek-capek perhatian sama Tasya.

Papa. Halo. Papa boleh duduk di sini kan?
Papa mau minta maaf ya soal sikap Oma yang tadi.
Tapi kayaknya Oma emang gak suka aku tinggal di sini.
Eh, Papa yakin kok Oma senang Aura tinggal di sini.
Tapi kelihatannya nggak gitu.
Gini, Aura dengerin papa ya.
Apa? Kalau aku balik ke panti, gak apa-apa kok.
Udah, udah. Soal yang tadi lupain aja.
Sekarang kita happy. Yang penting Aura fokus sama rasa sayang papa ke Aura.
Itu yang paling penting.
Sama-sama.
Tau gak? Kamu itu udah banyak banget bilang makasih terus.
Pokoknya Papa mau mulai sekarang.
Aura gak perlu bilang makasih lagi.
Dan Papa janji, Papa akan jagain Aura sampai dewasa nanti.
Iya, Pa. Makasih ya.
Tuh kan, bilang makasih lagi.
Soalnya aku nggak tahu.
Apa jadinya aku kalau misalnya papa nggak adopsi aku?
Pasti nanti aku masih tinggal di panti.
Atau tinggal di jalanan lagi kayak dulu.
Sekarang Aura nggak usah mikirin apa-apa.
Karena sekarang Aura tinggal di sini.
Di rumahnya papa.
Dan Papa bakal sayangin Aura dengan tulus.
Aura pikirin itu aja ya. Nak, badan.
Nanti Mama Gisel beliin kamu vitamin ya.
Abis ini kan papa mau berangkat kerja.
Biar kamu segar lagi.
Terus kamu harus banyak istirahat ya.
Ini kan masih pagi.
Kamu mau langsung ke hotel?
Ada beberapa bagian hotel yang harus aku renovasi.
Sesuai dengan permintaan Pak Raka.
Mudah-mudahan aja Mas Vero nggak tahu.
Kalau Pak Raka itu adiknya Mas Aldi, mantan suami aku.
Bahaya kalau sampai Mas Vero tahu hubungan masa lalu aku sama Mas Aldi.
Kira-kira kerja sama kamu dengan Paraka itu kapan selesainya ya?
Ya enggak apa-apa. Aku.
Aku dengar dari teman aku kalau perusahaan suaminya tuh ingin bekerja sama dengan kamu, Mas.
Ya kalau aku sih sekarang yang penting ngerjain apa yang di depan mata dulu aja.
Gak usah mikirin yang lain-lain.
Habisin, Nak.
Sayang, telurnya.
Udah habis ya? Sini, Mama ambilin lagi buat kamu ya.
Ayo.
nih di game
namanya parcok tari
Nih, kamu harus makan yang
Banyak.
Udah selesai aja ya makannya. Papa mau berangkat kerja.
Hati-hati di jalan ya, Pak.
Hati-hati di jalan ya, Mas.
Nanti kalau terjadi apa-apa sama Tasya.
Iya Pak, siap.
Mau.
Nambah lagi nggak?
Gak apa-apa, Bu, aduh kuenya, Bu.
Gak apa-apa kan?
Aduh, tuh kan barang-barangnya sampai.
Sini Ibu bantuin.
Buat Pak Raka sama Bu Ajeng.
Wah, banyak sekali ini.
Ini anak-anak seneng banget bikin kue dibantuin sama Mbak Naya.
Katanya buat Kak Raka sama Bu Aji.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Saya rencana mau ada acara.